Bukain dong, Ra.
Kita harus lurusin masalah ini.
Peduli sama siapa?
Siapa yang bakal marah?
Apa jangan-jangan lo pacaran sama Rara?
Gue pacaran sama Rara.
Ya nggak mungkin lah.
Ada apa ya?
Itu ibu-ibu yang tadi yang galak tuh siapa sih?
Atau gara
Di atas Pak Togar.
Jadi selain bengong.
Kerjaan kamu ngerumpi juga ya?
Kalau benar yang Riva bilang.
Kasian juga ya kerupuk kulit.
Pasti tersiksa banget dia kerja di sini.
Bikin pening deh tuh si kerupuk kulit.
Ardi udah.
Gue masuk duluan ya. Lo hati-hati di
Lo tadi kenapa nangis?
Itu gue kelilipan doang.
Terus kan kalau di jalan anginnya kencang kan, jadi mata gue perih banget.
Gue masuk duluan ya, lo hati-hati. Bye.
Kayaknya Rara nyembunyiin sesuatu deh.
Bentar lagi shiftnya si kerupuk kulit habis nih.
Akhirnya nggak sia-sia gue pegel duduk di sini hampir 3.
Jam.
Sih, kita berdua shiftnya udah selesai.
Jadi kita mau pulang, bisa kan?
Rivalnya Aldino masih aja duduk di situ.
Kamu harus masih bantuin kitchen.
Tapi shift saya kan sama kayak Riva, madam.
Ya kalau nggak terima, kamu kan bisa angkat kaki dari kafe ini.
Tahu kan jalan keluarnya?
Kasian juga si botol kecap kalau gara-gara gue jadi gak latihan malam.
Terus besok gagal dan dia keluar dari sekolah gimana?

ya gue ntar kerjanya ya
siap ada aku

ya udah aku mau tidur

Ada.

Seenaknya aja tuh ownernya si kerupuk kulit.
Gak nyangka ya gue.
Seorang Michelle yang gue kenal, yang gengsinya luar biasa tinggi.
Rela ya ngelakuin apa pun demi gak kehilangan pekerjaannya ini.
Sampai lu harus nemenin dan ngehibur Aldino di luar kafe makan berdua.
Jaga mulut lo ya.
Justru gue ngomongin ini ke lu karena gue pengen lu tahu kalau lu punya harga diri yang harus lu jaga.
Lu kok gak tahu apa-apa tentang hidup gua, lu jangan komen.
Ngerti gak sih?
Gak usah khawatirin tentang harga diri gue, Rifki.
Karena lo bukan siapa-siapa gue.
Tapi kalau gue protes, nanti malah si kerupuk kulit yang kena imbas.
Siapa sih yang bertamu malam-malam?
Bibi juga bukannya bukain.
Ah, gak tau apa orang lagi bad mood.
Ah, apa sih?
Izinin Opa ngejelasin semuanya, Ra.
Gak perlu, udah sana pergi ah.
Ra, jangan gitu dong, Ra, please.
Kita ngobrol sebentar aja ya.
Gak mau, udah sana pergi.
Nah, gitu dong.
Ra, bukain, Ra.
Hi, apaan sih?
Orang udah jelas-jelas ketahuan selingkuh di depan mata.
Masih aja ngelak. Ih.
Dia nggak lihat apa Michelle udah kecapean kayak gitu, udah pucat mukanya masih.
Jadi dipaksa buat kerja.
Ini udah melanggar UU ketenagakerjaan, tau gak?
Ya jelas. Mana orangnya sini biar gue bilang.
Terus lo mau ngapain di sini?
Gue nungguin dia.
Cie. Ada yang khawatir nih sama kecengan baru.
Ya gue khawatir lah ya kalau dia sakit, terus kecapean, terus nggak bisa latihan dance, terus tiba-tiba besok gimana?
Ya iyalah, kalau kalah kan gue juga yang rugi.
Riva, Riva, gak ada kata bucin di kamus gue ya.
terus lo kenapa gak balik
Kan gue udah bilang, gue nungguin dia.
Emang ya, gejala awal bucin itu rela menunggu demi orang yang disayangi.
Kata gue.
Gak denger.
Atau lu mau gue laporin ke siapa ya?
Ya udah balik.
Kalau enggak gue laporin biar lu bantuin Michelle cepet kelar.
Oke, gue cepet pulang nih dari sini.
Ya.

Bukain dong, Ra.
Kita harus lurusin masalah ini, Ra.
Jangan bikin rusuh ya di rumah orang.
Udah sana pergi.
Aku nggak mau dengar penjelasan kamu lagi.